Suasana duka menyelimuti kediaman almarhum Serda Eta Misnari.
Di Desa Pabean, Kecamatan Dringu, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur pada Minggu malam.
Keluarga almarhum menggelar salat gaib dan membaca doa tahlil usai pernyataan resmi dari Panglima TNI.
Bahwa KRI Nanggala 402 tenggelam dan 53 awaknya gugur dalam tugas.
Serda Eta Misnari merupakan salah satu prajurit KRI Nanggala 402 bagian Opsaltem 2.
Yang ikut gugur dalam latihan tempur di perairan Bali.
Almarhum meninggalkan seorang istri dan tiga orang anak.
Keluarga almarhum berharap tim pencari bisa menemukan semua prajurit dalam kondisi apa pun.
Dari pihak keluarga sini sudah menerima dan tadi sudah dilakukan tahlilan.
Istilahnya sudah menerima apa.
Yang diputuskan pemerintah tadi sudah dilakukan tahlilan.
Karena pemerintah masih menjanjikan pencarian seluruh awak pesawat 53 orang itu.
Dari pihak keluarga masih mengharapkan.
Masih mengharapkan ya mudah-mudahan ada keajaiban Allah Subhanahu wa taala bisa selamat.
Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Selain dilakukan oleh keluarga awak KRI Nanggala 4.
Kelompok lintas agama melakukan doa bersama.
Di depan Gedung Negara Grahadi, Surabaya, Jawa Timur.
Pada Minggu sore.
Kegiatan tersebut diawali dengan pembacaan doa secara agama Buddha.
Dilanjutkan dengan doa secara agama Islam.
Serta pembacaan doa secara agama Kristen.
Koordinator aksi mengatakan.
Kegiatan ini merupakan bentuk keprihatinan dan rasa duka cita warga kota Surabaya.
Atas tenggelamnya KRI Nanggala 4.
Kita berdoa memohon kepada Tuhan.
Semoga putra-putri terbaik Indonesia.
Yang tergabung dalam KRI Nanggala.
Oleh Allah diterima sebagai pahlawan yang syahid.
Sebagai pahlawan yang meninggal.
Dengan sebutan syahid maupun syuhada.
Sementara di saat yang sama di Jawa Tengah,
Acara doa bersama juga digelar sejumlah aktivis lintas agama di Kota Semarang.
Acara doa bersama ini digelar di Bundaran Air Mancur, Jalan Pahlawan.
Sembari membentangkan tulisan.
Beberapa perwakilan tokoh agama dan kepercayaan.
Melantunkan doa secara bergantian.
Selain kepada para prajurit yang gugur.
Doa juga diberikan kepada seluruh keluarga prajurit.
Agar diberi kekuatan dan ketabahan atas musibah ini.
Aksi doa bersama ditutup dengan menyanyikan bersama lagu Gugur Bunga.
Sebagai simbol penghormatan terhadap putra terbaik bangsa.
Yang gugur dalam menjalankan tugas di KRI Nanggala 402.
Tim Liputan, CNN Indonesia.